Selamat siang, Pak.
Saya diminta Pak Al untuk menyerahkan hasil lab.
Dari kue yang dimakan Reina.
Saya mau mengingatkan, Pak.
Kalau hari ini.
Nanti jam 11 ya, Pak.
Meeting ini udah dikonfirmasi dari 2 minggu yang lalu.
Dan tamu Bapak.
Yang dari Hongkong.
Mr. Tan sudah sampai di Jakarta.
Saya baru ingat.
Terima kasih banyak ya.
Baik, sama-sama, Pak.
Buat cabut infusnya Rena.
Terus kita pulang ya.
Ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi cantik sih.
Harusnya kamu tuh gak perlu harus repot-repot.
Antar ke rumah.
Kan kamu juga sibuk mau meeting.
Kalau ada saya kan lebih aman.
Aku langsung berangkat ya, Ma. Ya udah.
Oke kalau gitu ya, hati-hati.
yaudah yuk kita masuk
Rena mau nggak ikut papa ke kantor?
Loh, kok diajak?
Ya nggak apa-apa, Nin, saya masih kangen sama Rena.
Saya nggak mau colongan kayak kemarin Rena.
Tapi Mas, Rena ini kan baru keluar dari rumah sakit.
Kasih dia waktu untuk istirahat dulu lah.
Rena bisa istirahat di situ.
Lagian juga ada dapur kan?
Bisa minta dibuatin makanan juga kalau misalnya Rena lapar.
Rena yakin mau ikut? Kamu gak capek, sayang?
Enggak kok, Mah.
Aku tiduran terus.
Boleh ya, Ma?
Insya Allah aman.
Yaudah kalau gitu ya.
Titip Rena ya.
Pak Putra, tolong turunin bonekanya.
Bonekanya di rumah aja ya.
Jangan bandel ya.
Ya, gerbang ya.
ya.
baik pak bos
baik pak bos
baik pak bos
baik pak bos
Aku
Ini mama udah.
Ntar lagi juga lancar jalannya.
Ren.
Renanya mana?
Hai. Rena lagi sama Mas Al, dibawa sama Mas Al karena Mas Al mau jagain Rena. Oh. Iya, itu, Bu.
Kita mau ngasih buat Rena. Iya Bu, tadinya kita mau menyambut Rena pulang ya Mbak Mir ya.
Maaf ya. Ya udah. Aduh, ada-ada aja sih kalian ya ampun. Ya. Ini mau taruh di mana? Oh iya, taruh di situ, di sofa. Baik, Bu, permisi.
Tolong make sure sekali lagi semua kunci, semua gembok harus.
Dicek. Jangan ada yang rusak. Kalau ada yang rusak, segera diganti. Sama cek CCTV juga ya.
Pokoknya ingat, kita jangan kasih celah untuk orang asing masuk rumah kita. Baik, Bu. Permisi ya, Bu. Thank you. Udah, Mama istirahat di kamar. Aku anterin ke kamar ya. Gak usah. Mama bisa jalan sendiri ya. Kamu juga istirahat.
By the way, makasih surprise-nya ya. Terima kasih.
Ke kamar dulu ya. Oh ya, Ki boleh minta tolong nggak? Bonekanya dijahit, kayaknya ada yang robek deh.
Oh, iya, siap Mbak Andin, nanti Kiki jahitin. Ke kamar dulu ya. Iya.
Mbak Mir, perasaan Rena kemarin ndak bawa boneka. Dapat dari mana ya, Mbak?
Dibeliin sama Pak Bos deh, ya kan? Udah lu ngejahit, ini biar gue sapu deh. Ya udah, makasih Mbak Mir.
Ma, sini deh, Ma.
Kenapa sayang?
Katanya mau ke sini.
Ada apa, Bu Sarah?
Saya boleh pakai teleponnya sebentar?
Teleponnya sedang dipakai sama napi lain.
Mohon tunggu ya.
Sebentar ya, sayang.
Ada kunjungan buat Ibu.
Akhirnya datang juga ma Nino ma.
Ma, rambutku rapi gak, Ma?
Cantik gak, Ma?
Cantik sekali anak mama ini cantik.
Iya, harus cantik kan mau.
Ketemu Nino.
Ya Allah, terima kasih.
Terima kasih karena Engkau sudah menggerakkan hati Nino untuk datang ke sini menemui Elsa.
Semoga kedatangan Nino bikin kondisi Elsa membaik.
Ya. Akhirnya kamu datang juga ke sini.
Akhirnya kamu jengukin aku sama bayi kita.
Kangen.
Banget sama.
Aku datang ke sini.
Karena aku bawain kamu multivitamin.
Dan juga susu buat ibu hamil.
Kita berdua di sini sehat.
Oh iya, aku punya sesuatu.
Aku punya kejutan buat kamu.
Kamu mau tahu nggak?
Jadi kemarin itu aku habis.
Jadi aku ceritain aja ya.
Dan dia perempuan, sayang.
Dia pasti cantik banget.
Perpaduan aku sama kamu, sayang.
Aku belum kasih nama lo, sayang.
Nama pilihan kamu.
Aku bener-bener gak sabar.
Terus kita besarin sama-sama.
Kamu juga pasti gak sabar juga kan?
Nunggu kelahiran anak pertama kita.
Ini bukan anak pertama aku.
Anak pertama aku.
Yang kamu buang ke panti asuhan.
Aku rasa udah cukup.
Jaga kesehatan kamu.
Enggak.
Elsa. Aku gak mau.
Waktu kunjung aja sudah habis.
Nino, ini anak kamu, Nino. Aku gak mau pisah sama kamu.
Jangan tinggalin aku.
Ninggalin aku, nanti ada perempuan.
Lain yang godain kamu, aku gak mau.
Aku gak mau orang lain merhatiin kamu.
Aku gak mau.
Tadi mama lihat kok Elsa.
Aneh sekali ya.
Kayak orang yang kena gangguan kejiwaan gitu.
Pak Surya juga sempat cerita ke Papa.
Bisa sampai seperti ini, Ma.
Selamat siang, Pak Al. Selamat siang, Pak.
Ini putri saya, Rena.
Selamat datang, Rena.
Hai Pak Satpam.
Hai juga, Rena.
Saya masuk ya. Silakan, Pak. Ayo.
Oke, sekarang kalian belajar dengan staf keuangan.
Untuk membuat laporan keuangan.
Hai Om Randy.
Kamu udah sembuh?
Hai.
Badut.
Om Badut.
Badut? Iya.

Lucu.
Terima kasih ya.
Atas hadiah bonekanya untuk anak saya.
Sama, Pak.
ya abis ini saya tunggu di ruangan saya
Saya permisi.
Pak Al seneng sama boneka dari kita kemarin, guys.
Yoi bro, tanda-tandanya ya, rumah.
Romanya kita bakal diterima kerja di sini.
Sekarang kita ke ruang keuangan.
Asikan gue kan?
Sodikin.
Silahkan duduk, Pak Riki.
Jadi begini, Pak.
Ada beberapa napi yang mencoba kabur.
Bukan, Pak, bukan, Pak.
Biar saya jelasin, Pak.
Jadi justru Pak Riki ini berjasa kepada kami.
Sehingga ketiga napi yang bermasalah itu.
Tidak bisa melarikan diri.
Karena itu, kami pengurus lapas.
Melakukan rapat kemarin.
Dan atas pertimbangan bersama,
Kami memutuskan Pak Riki mendapatkan remisi kemanusiaan.
Karena masa hukuman Pak Riki kurang dari 1 tahun.
Kami sedang mengajukannya.
Semoga mendapatkan persetujuan dari
Tim pengamat lapas dan direktur permasyarakatan.
Alhamdulillah kalau seperti itu, Pak.
Terima kasih banyak.
Selamat ya, Rik.
Kamu masih mikirin Elsa, Rik?
Kamu ada di sini itu karena Elsa.
Udah, berhenti kamu mikirin Elsa.
Elsa itu cuma bisa ngasih pengaruh buruk buat kamu.
Yaudah kalau gitu kita pulang aja.
Kita pulang aja.
Kamu bener-bener keras kepala ya.
Penjara aja.
Suami saya. Ibu tenang.
Tidak.
Ibu tenang dulu, Bu. Ibu tenang ya.
Lepasin.

Elsa, stop, Elsa.
Sarah, tolong ambilkan obatnya ya, Bu, sama airnya.
Tenang.
Tenang, Bu Elsa.
Bu Elsa harus tenang.
Gak boleh gitu.
Gak mau. Ayo, minum obatnya dulu, Bu. Nino, Nino. Iya, nanti Nino ke sini lagi. Nino Minum obat dulu, ayo, Bu. Nino nya pergi, Mama ninggalin aku, Ma.
Nino mau bayi kamu juga sehat ya.
Tenang ya sayang ya.
Nanti Nino pasti akan balik lagi ke sini ya.
Ayo silakan masuk Mbak Elsa. Ayo Bu.
Silahkan.
kita masuk ke dalam ya

Ini ruangan kerja papa.
Tolong tunggu di depan pintu ya.
Wah, jadi gini ya, Pa.
Ruang kerja papa.
Ruang kerja papa ya ini.
Jadi papa setiap hari kerja di sini.
Terus papa kerjanya ngapain?
Papa itu kerjanya banyak sekali.
Papa harus meeting.
Papa harus tanda tangan dokumen.
Papa harus revisi dokumen.
Revisi kerjaan kerjaan anak buah.
Apa yang salah.
Papa juga harus nyuruh nyuruh anak buah papa.
Kalau kerjanya nggak bener.
Meeting apa sih?
Meeting itu papa kumpul sama karyawan-karyawan papa yang ada di kantor.
Terus kita ngobrol.
Enak ya kerjaan papa.
Kamu tolong ke kantor polisi ya.
Bu Andin gak ikut?
Andin di rumah, lagi jagain mama saya.
Bapak kan mau meeting.
Terus Rena siapa yang jaga ya, Pak?
Nanti saya ajak Rena untuk.
Ke ruang meeting.
Gak ada, Pak.
Yaudah kalau gitu saya permisi, Pak.
Dadah, Om Randy.
Rena baik baik aja gak ya?
Mas, Rena gimana? Rena baik-baik aja nggak?
Kamu kalau tanya satu-satu.
Rena itu abis dari rumah sakit.
Harusnya dia istirahat.
Takutnya nanti dia nyusahin kamu gimana?
Aku yang kepikiran.
Nih mau lihat Rena.
Senang banget.
Nemenin papa kerja.
Tuh, kamu denger kan?
Tapi ingat, jangan lupa makan kamu ya.
Obatnya Rena juga, ingetin ya.
Kamu nanti minum obat ya sayang ya.
Udah dulu ya, saya sebentar lagi mau meeting.
Mas, terus kalau kamu meeting Rena di mana?
Dulu ya. Dah.
Ada-ada aja.
Tadi ngapain ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, nanti papa ke rumah sakit ya.
Sebentar lagi papa siap siap ke sana.
Tapi Rena udah pulang.
Alhamdulillah kalau gitu nak.
Tapi Rena lagi gak ada di rumah.
Papa mau main ke rumah nggak?
Sekalian kita cerita-cerita.
Kemarin kan belum selesai ceritanya.
Nanti papa ke rumah kamu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Pak.
Ini saya diminta Pak Al.
Untuk menyerahkan hasil lab.
Dari kue yang dimakan Reina.
Saya juga mau infokan ke Bapak.
Tolong sampaikan ke Pak Aldebaran.
Kalau ternyata KTP korban itu palsu.
tapi pak aldebaran
Tapi.
Kami akan telusuri.
Dan kami akan terus mengupdate infonya, Pak.
Nanti saya akan sampaikan ke Pak Aldebaran.
Kalau gitu terima kasih, Pak.
Saya permisi.
Silakan.
Ini temannya Aldebaran.
Yang bantu Aldebaran mengejar Lukman kemarin, Bos.
oh kisah yang kuberantik
terima kasih pak
insya allah currents ini benar benar understand
Aku
Lagi cek laporan keuangan kantor, Pak.
Mau ke mana, Pak?
Papa kok senyum-senyum?
Orang yang sangat luar biasa.
Aku sayang sama papa ya?
Selamat siang semuanya.
Bisa tunggu di depan pintu ya.
Hari ini Rena akan ikut kita meeting ya.
Rena mau duduk di sini?
Deket-deket papa ya.
Gak apa-apa ya, Pak, kita di halaman sini.
Iyalah, lebih enak di sini kok.
Ya, sekaligus mencari udara segar lah.
Boleh gak sih papa cerita soal mama?
Kamu mau tahu apa tentang Mama?
Mama ngidam apa, Pa?
Mas Surya sih sibuk banget.
Malah tinggal dinas.
Dia itu pengen ditemenin, Mas.
Ya kan mesti kerja.
Nanti kalau nggak kerja.
Ya.
Sebenarnya sih dari pagi.
Kak Sofia itu lagi pengen rujak, Mas.
Kenapa nggak beli aja?
Ya dari tadi rujaknya udah ditungguin.
Gak dateng dateng.
Makin moody deh dia.
Suamimu sudah datang.
Aku yang bikin rujak.
Makasih ya.
Udah nggak ngambek lagi kan?
Tanggung dikit lagi.
Mau aku bantuin nggak, Mas?
Nanti bantu ngabisin aja.
Terus yang ngabisin siapa?
Karena mama cuma toel sedikit.
Abis itu nggak mau lagi.
Jadi yang ngabisin rujaknya.
Sampai seharian papa kepedesan.
Atau saudara atau adik?
Tama itu adiknya mama.
Perbedaan umurnya memang agak jauh sih.
beda sekitar delapan tahun lah
gak ada yang ngabisin
tama itu udah meninggal
Berarti aku panggilnya om dong.
Om Tama di mana sekarang?
Om Tama juga udah meninggal.
Kenapa? Rena lapar?
Iya, Pak, aku lapar.
Pak, kalau gitu saya pesenin makanan aja ya ke bagian dapur.
Ya, makasih, Vel.
Little princess is very cute. Thank you. Bilang, say thank you. Thank you.
Dia meninggal sakit atau apa? Mereka berdua meninggal karena
Sehari setelah hubungan Papa dan Sofia diketahui sama Mama Sarah.
Sarah, Sarah, Sarah, Sarah, Sarah.
Sar, denger dulu, Sar.
Kasih waktu aku untuk jelasin, Sar.
Buka pintu sebentar.
Sar, kasih waktu aku untuk menjelaskan semuanya.
Please, Sar, tolong Sar.
Sarah, Sarah, Sarah.
Astagfirullahaladzim ya.
Berani-beraninya Anda menyakiti hati kakak saya.
Tama, dengar dulu, Tama.
Pantes ya. Selama ini tuh Anda selalu sibuk.
ternyata anda memiliki istri yang lain
Ternyata Anda memiliki istri yang lain.
Dan Anda hanya menjadikan kakak saya itu mainan.
Dasar laki-laki bejat!
Tapi nggak pernah saya mempermainkan kakak kamu.
Saya mencintai kakak kamu.
Anda ini laki-laki hidung belang.
Yang hanya memanfaatkan kebaikan hati kakak saya.
Udah, Tama, udah.
Kita pergi dari sini.
Saya tidak akan memaafkan Anda.
Jangan sebut nama saya lagi.
Saya nggak mau dicap sebagai perempuan perebut suami orang.
Aku yang salah.
Kamu gak salah.
Aku yang salah, Sofi.
Itu terakhir kali.
Sampai jumpa.